Coba aku punya duit kayak Doni.
Aku nggak perlu malu sama Rina.
Kita udah selesai nih makannya.
Maaf, Vi, tadi aku beli kamera ini.
Loh, kok Kak Rama malah ngomongin kamera jelek itu sih?

Rumah sabasar begini. Soalnya ndak ada bedini.
Oma, kenapa sih Oma nggak bangunin aku? Aku kan piket nih hari ini. Siapa ngana? Tunggu, tunggu, tunggu. Oma kan nyanda tahu kalau ngana piket hari ini. Ngana gimana sih?
Nyerah sekolah. Makanya Mama baca schedule.
Aduh, aduh.
ya.
Aduh, gembos lagi nih.
Loh, Kak Doni, itu kan
Aku. Bodoh amat. Oma.
oh makanya anda tau kalau kak rona piket hari ini
Punya kaki, hah? Ngana punya dua kaki. Pakai itu dua kaki. Mengerti? Nggak jalan, jalan. Vervelend.
Dan desa jangan aja. Eh, Vivi.
Cium tangan, cium tangan.
Gak boleh gitu dong. Ngomong-ngomong, aku kan udah buka celengan uang.
Gimana kalau kamu naktir aku jajan? Iya, aku juga udah berniat menraktir.
Asik. Yaudah, tolong taruhin ya, Kak.

Aku sang pangeran, putra sang raja.
Perasaan itu orang tua yang tadi deh.
Lo sebel kan?
Sama sepupu lo itu.
Udah gini aja.
Sekarang lo mau sepupu lo itu diapain?
Pokoknya bikin dia nyesel karena udah jadi sepupu gua.
Gampang itu, ya kan, Lek?
Asalkan ada imbalannya.
Imbalannya ada asalkan.
Udah gue duga ya lu berdua pasti minta duit.
Kalau itu mah gampang.
Lu kasih tahu gua apa yang disukain sama ade lo.
Soalnya kita berdua kan pengen ngasih hadiah sama adek lo.
Kakek belum makan.
Kayak nggak punya uang buat beli nasi.
Tapi kakek bukan pengemis.
Dan kakek tidak suka mengemis.
Kakek punya ini.
Kamu mau beli?
Berapa harganya, Kek?
Berapa saja uang yang ada di kantong kamu sekarang?
Tapi ini kan satu-satunya uang tabunganku.
Kalau begitu, nggak apa-apa.
Pakai saja untuk keperluan kamu.
Kakek kan lapar.
Ya sudahlah, Rama.
Kamu nggak usah mikirin orang lain.
Kamu urus saja diri kamu sendiri.
Kek, tunggu kek, aku beli aja deh kamera.
Gak usah, kamu kan gak punya uang lagi.
Udah, gak apa-apa.
Anggap aja ini sedekah.
Kamu ikhlas bersedekah buat kakek?
Enggak perlu. Loh, loh.
Ini hak kamu harus diambil.
Tapi kakek pesan.
Kamera ini jangan sampai jatuh ke tangan orang jahat.
Ingat itu ya.
Aku sama.
Aduh, gimana ya?
Aku kasih semua ke Pak Tua tadi.
Enak nih. Kamu yang raktir kok, malah kamu yang gak makan. Iya nih, aku juga jadi nggak enak sama Kak Rama. Tapi
Aku masih kenyang banget kok. Ya udah, kalau gitu selamat nonton kita makan ya.
Dia sudah berani naktirinnya segala. Ah, bener tuh anak. Makanya ajak dia cepat. Boleh, tapi
Bayarin dulu dong nih bakso. Nih, cukup. Cukup banget. Bisa nambah sampai 5 kali. Coba aku punya.
Duit kayak Doni. Aku nggak perlu malu sama Rina.
Oh ya Kak, mana uangnya? Kita udah selesai nih makannya. Maaf, Vi, tadi aku beli kamera.
Ini. Loh, kok Kak Rama malah ngomongin kamera jelek itu sih?
Loh, ini ada uang dari tadi kek.
Apa-apaan ini? Bayar pakai tisu. Kamu kira ini kantin mainan?
Tukang sulap gitu? Bukan itu, Bang, maksud saya.
Bayarin tuh sekalian.